Permasalahan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung belum berhenti.
Yang terbaru, Tiongkok meminta anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
Sebagai penjamin pinjaman utang proyek Jakarta-Bandung.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengungkapkan.
Tiongkok bersikukuh meminta APBN sebagai jaminan.
Namun, Luhut tak menyetujui tuntutan tersebut, pasalnya permintaan tersebut memiliki prosedur yang sangat panjang.
Oleh karenanya, Luhut merekomendasikan pinjaman dilakukan melalui PT Penjamin Infrastruktur Indonesia.